Bajainya Pak Kanta lagi ya.
Oke.
Sopir bajai yang mengangkut bocah MA dan penculiknya Kamis petang.
Akhirnya bisa kembali tersenyum lega.
Karena bisa kembali mencari nafkah.
Setelah polisi melakukan mediasi dengan pemilik bajai.
Sejak kasus ini mencuat,
Endang tak diizinkan membawa bajai lantaran tak ada satupun pemilik bajai.
Yang mau menyewakan bajainya kepada Endang.
Dari hasil serangkaian pemeriksaan,
Endang tidak terbukti terlibat dalam aksi penculikan tersebut.
Diketahui, Endang merupakan sopir bajai yang membawa MA.
Dan pelaku penculikan dari Jalan Gunung Sahari.
Sawah Besar, Jakarta Pusat.
Menuju stasiun Jakarta Kota pada 7 Desember 2022 lalu.
Untuk jasa antar tersebut.
Endang mendapatkan bayaran sebesar Rp40.000 dari pelaku.
Ya, kalau tadi sih hasil mediasi dan kita sudah pertemukan bahwa.
Tidak ada permasalahan lagi dan sudah diizinkan.
Kita sudah menyatakan bahwa tidak perlu takut.
Bahwa kemarin itu memang diperiksa.
Di BAP sebagai saksi, hanya sebagai saksi.
Tidak ada keterikatan sama sekali.
Sebelumnya mental Endang sempat terguncang akibat kasus ini.
Hampir satu bulan menjadi pengangguran mempengaruhi kondisi Endang.
Dirinya menghabiskan hari-harinya dengan banyak mengurung diri dan melamun.
Adapun saat ini, bocah korban penculikan masih dirawat di RS Polri.
Dan mengalami trauma.
Menurut pengakuan ibunya, putrinya kerap mendapat siksaan dari tersangka.
Tak hanya tidur dan makan sembarangan.
Putrinya juga kerap dibentak, dipukul hingga ditendang oleh tersangka.
Tim Liputan CNN Indonesia.